Telat lumayan lama banget dari siklus bulanan.
Ini aja sekarang udah tanggal segini.
Jam berapa ini?
Udah pagi ya?
Nanti tempat tidur siapa yang paling sempit?
Dia arahnya ke kamu, apa ke aku?
Kan kamu di tengah-tengah terus, ya dong.
Tapi kemungkinan besar sih dia bakal lebih dekat sama aku, sayang.
Aku nggak kebayang sih, pasti seru banget, lucu gitu.
Beneran aku jadi gak sabar banget deh.
Pengen buru-buru bawa Naila pulang ke sini.
Ya secepatnya lah sayang ya.
Mudah-mudahan benar-benar dilancarkan semuanya.
Ya udah sekarang.
Kita istirahat.
Ya.
ya udah kita bisa
ya udah kita bisa
ya udah kita bisa
ya udah kita bisa
Gimana?
Gue bisa gabung di tim si Andin.
Untuk menyelidiki kasus kecelakaan itu.
Gue punya sesuatu.
Gue masih punya banyak hasil tes DNA palsu Keisha.
Ini gue harus kasih ke Andin.
Gue harus berakting depan dia.
Dan gue harus meyakinkan dia.
Kalau gue juga pengen ikut mencari siapa pelaku yang menyebabkan mobil Nino blong.
Supaya Andin percaya.
Kalau gue ayah kandung Keisha.
Semoga polisi nggak nanyain macam-macam.
Yang ujung-ujungnya mengarah ke gue.
Kamu udah siap?
Sebelum berangkat kita sarapan dulu.
Yakin kamu gak mau mama temani kantor polisi?
Gak usah, Ma. Nanti kalau misalkan aku udah selesai.
Dan pokoknya kamu harus selalu ingat.
Ada mama, ada anak anak kamu.
Askara, Rena, ada your parents, semuanya.
Kita semua dukung kamu ya.
Karena kami semua sayang sama kamu.
You're such a nice person.
Walaupun ya bisa aja mama.
Mungkin perilakunya bisa berbeda.
Apalagi di saat Mas Al udah gak ada di sini.
Bukan nggak ada, tapi belum ditemukan.
Andin, ada atau tidak ada Al di sini.
You will always be my daughter.
kamu anak mama
Pokoknya mama tenang aja.
Aku bakal ngabarin mama terus.
Kasih kamu kekuatan ya.
kalau allah ngapain
kamu punya mahasiswa
Tes DNA nya udah oke.
Baru ngebayangin kalau ada Naila aja.
Aku udah seneng banget.
Gimana nanti kalau ada dia?
Sekarang udah tanggal berapa ya?
Aku udah telat lumayan lama banget dari siklus bulanan.
ini aja sekarang
Sekarang udah tanggal segini.
Jam berapa ini?
Kayak bingung gitu, kenapa?
Kalau aku hamil.
Aku masih bisa ngadopsi Naila nggak ya?
Kamu gak apa-apa kan?
Mendingan kamu buka deh pintunya.
Aku masuk ya.
Iya, bukan begitu kan.
Iya, sebentar ya.
Sebentar lagi aku keluar nggak?
Ya udah jangan lama ya.
aku tunggu ya
Sekarang kita pergi ke tempat.
yang sudah saya share ke bapak ya
Share ke Bapak ya.
Ke lokasi yang sudah saya share.

Ini adalah awal untuk saya meyakinkan Anda, Ibu Andin.
Itu kan mobilnya Andin.
Kok malah pergi?
Mau ke mana dia pagi-pagi?
Padahal gue udah bawa bukti tes DNA nya.
Tapi malah pergi deh.
Gue harus ikutin dia.
Eh, ini udah 5 menit loh.
Aku tungguin kamu di sini loh.
Kamu kenapa sih?
Iya, sebentar lagi aku keluar ya.
Kamu tuh jangan bikin aku kepikiran deh.
Kamu kan tadi dari toilet.
Kamu sakit perut?
Nggak, sekarang gini.
Kalau kamu sakit perut.
Aku cariin obat buat kamu.
Kita ke rumah sakit ya.
Kasian Randy udah nungguin Catherine semalaman.
Gantian kita yang jaga Catherine. Ya.
Ya, kita ke rumah sakit ya.
Cuma aku bingung kamu kenapa sih?
Kalau ada sesuatu.